Makasih ya, Di. Iya, sama-sama.
Bener ya, ke sini sakitnya masih ya?
Kayak masih nyeri banget aja.
Kayaknya ada yang.
Syarafnya ketarik deh.
Dari jatuh yang waktu itu di tangga.
Papa udah nyuruh Ima buat panggil tukang pijet.
Aku akan keluar dari sini.
Aku gak sabar pengen pulang ketemu Nino.
Sayang, Mama mau ngobrol berdua dulu sama ibu dokter boleh ya? Oh iya.
Dokter, Mama mau ngobrol sama dokter.
Kita ke taman yuk.
Aku minta maaf ya. Aku jadi ngerepotin kamu gara-gara kaki aku lagi sakit.
Ya Allah, padahal di samping saya ini ada Bella yang dulu sangat saya cintai.
Tapi ternyata rasa ini gak lagi sama.

eins dua tiga
Ya Allah, semoga Elsa mampu menjalani hari-harinya di lapas lagi.
Semoga dia nggak depresi lagi ya Allah.
Kuatkan putri kecilku ya Allah.
Buatkan princess kecilku ini.
Aku boleh minta tolong nggak?
Soalnya tadi aku telepon Nino.
Tapi nggak bisa dihubungin.
Aku cemas, Pa, takut Nino kenapa-napa.
Diangkat nggak, Pa?
Aku khawatir tau, Pa.
Coba Papa telepon ibunya Nino ya.
Sabar ya. Mudah-mudahan sebentar lagi.
Ini suami saya masih lama nggak ya?
Tunggu sebentar ya, tiga pasien lagi.
Maaf mengganggu Bu Chandra.
Telepon berkali-kali nggak aktif.
Mungkin sekarang dia lagi ada di pesawat.
Oh, Nino lagi dinas?
Bukan dinas, Pak.
Tapi Nino lagi berangkat ke Pineng.
Rencananya mau operasi transplantasi matanya dia.
Berarti Nino udah dapat donor ya, Bu?
Iya, alhamdulillah, Pak.
Akhirnya dapat donor.
Tapi memang dia harus berangkat hari ini.
Karena harus ada persiapan dan ada pengecekan.
Ibu nggak ikut, Bu?
Jadi saya harus nemenin dia.
Nino berangkat sama asistennya, Pak.
Ini ada apa ya, Pak Surya?
Ada yang penting?
Kalau nanti ibu sudah bisa menghubungi Nino.
Tolong kasih tahu Nino.
Elsa sudah mau keluar dari Harapan Kasih.
Oh, Elsa mau keluar dari Harapan Kasih.
Itu artinya Elsa harus kembali ke lapas.
Mudah-mudahan Elsa bisa kuat ya.
Hadapin hukumannya ya Pak Surya.
Itu aja, Bu.
Nanti tolong sampaikan ke Nino ya, Bu.

Dia udah bisa ngeliat dong, Pak.
Kalau operasinya lancar.
Semoga operasi Nino lancar ya, Pak.
Ya ampun, aku senang banget.
Kita berdua bisa ngerawat bayi kita.
Ke sini sakitnya masih ya?
Masih nyeri banget aja.
Kayaknya ada yang.
Syarafnya ketarik deh.
Dari jatuh yang waktu itu di tangga.
Papa udah nyuruh Ima buat panggil tukang pijat.
Sabar ya. Makasih, Pak. Bel.